Kasus jual beli pulau ini bukan sekali dua kali terjadi.
Praktik yang jelas-jelas dilarang dalam Undang-Undang Agraria ini sudah berulang kali terekspos.
Bahkan beberapa pulau di Indonesia secara terang-terangan juga dipasarkan dalam situs penjualan pulau.
Dan berikut ini telah kami rangkum sejumlah kasus jual beli pulau yang sempat membuat heboh tanah air yang berhasil dirangkum oleh tim CNN Indonesia.
Ini dia yang terbaru, apalagi kalau bukan Pulau Lantigiang.
Dijual seharga 900 juta rupiah dengan memiliki luas 10 hektar.
Secara administratif, pulau ini berada dalam pemerintahan Desa Jinato dan masuk dalam wilayah Taman Nasional Taka Bonerate di Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Pulau Lantigiang ini dikenal sebagai habitat penyu dan banyak sekali spotnya untuk diving di sana ya.
Tak heran ini kemudian menjadi daya tarik bagi wisatawan dan menanggapi hal ini seorang pengusaha asal Kabupaten Selayar yang disebut.
Membeli pulau ini, yakni Asdianti, sudah membantah dia membeli pulau ini.
Ia menyatakan bahwa hanya meminta hak pengelolaan lahan di Pulau Lantigiang untuk bisa membangun resort.
Dari Sulawesi kita bergeser ke Kepulauan Riau. Ini dia.
Ada Pulau Ayam di Kabupaten Kepulauan Anambas yang luasnya ini 295 hektar ya.
Pulau Ayam ini memiliki pantai pasir putih dengan air yang jernih, ada terumbu karangnya juga yang belum tersentuh.
Dan pulau ini dilabeli.
For sale alias dijual dan adanya dalam situs private island online.
Nah, situs tersebut menyebutkan bahwa pulau ini adalah pulau pribadi dengan memasang harga sesuai permintaan.
Namun beberapa waktu yang lalu, Bupati Anambas ini sudah menampik isu penjualan Pulau Ayam.
Tapi faktanya hingga kini kalau Anda cek, Pulau Ayam ini masih terpajang di situs penjualan pulau.
Tidak jauh dari Pulau Ayam, kita bergeser sedikit, ada dua pulau lain.
Ini masuk dalam gugus.
Kepulauan Anambas. Kita lihat bersama ya.
Ini dia di depan saya, Pulau Kembung dan juga Pulau Yudan.
Terpampang dijual di situs Private Island Online dan dalam situs yang beralamat di Kanada itu dijelaskan juga bahwa dua pulau yang terletak berdekatan ini dijual bersama tapi juga bisa dijual secara terpisah.
Pulau ini memiliki potensi sangat besar dalam hal pariwisata.
Bisa Anda baca di sana ya, apa saja potensi pariwisata yang ada di dua pulau ini.
Kita bergeser lagi ke Sulawesi, tepatnya di Kabupaten Buton, Sulawesi Tenggara.
Ada penjualan pulau pendek yang juga sempat menghebohkan pada pertengahan tahun lalu di tahun 2020.
Ini berawal dari penjualan pulau di sebuah situs online, dijual dengan harga Rp36.500 per meter perseginya.
Pulau pendek ini memiliki luas 242 hektar dan memiliki garis pantai putih.
Juga terdapat danau kehijauan serta terumbu karang dengan ikan yang berlimpah.
Pulau tak berpenghuni ini digadang-gadang menjadi salah satu destinasi wisata di Kabupaten Buton.
Ini yang sedang Anda saksikan saat ini.
Ini dia yang juga sempat menghebohkan pada tahun lalu ya.
Ini dia, kita lihat bersama pulaunya.
Ya, penjualan dari Pulau Malamber di Mamuju, Sulawesi Barat.
Pulau ini yang detailnya sedang Anda saksikan di layar kaca.
Dikabarkan dijual pada Bupati Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur dengan harga 2 miliar rupiah.
Dalam sebuah kwitansi tertulis sudah terbayar uang DP-nya 200 juta rupiah dengan transaksi lahan seluas 6 hektar milik seorang pria bernama Raja.
Namun, sang bupati ini membantah isu tersebut dan mengaku hanya pernah berkunjung ke sana untuk menemui kerabatnya.